Polisi telah menetapkan pengemudi mobil Audi A6 sebagai tersangka penabrak mahasiswi Cianjur Selvi Amalia yang akhirnya tewas.
Polri mengatakan ada 7 CCTV yang membuktikan bahwa Audi A6 menabrak Selvi Amalia.
Selain itu, polisi telah memproses Kompol D yang diduga menyuruh supir masuk iring-iringan polisi sehingga menabrak mahasiswi Cianjur tersebut.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan keluarga almarhum Selvi Amalia.
Mahasiswi Cianjur, ada Ibu Eva Fatimah. Selamat sore, Ibu Eva.
Sore, Mbak.
Dan Komisioner Kompolnas Albertus Wahyu Rudanto, selamat sore Pak Wahyu.
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke keluarga almarhum Selvi Amalia dulu.
Ibu Eva, kami CNN Indonesia mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya atas meninggalnya Selvi Amalia.
Dalam peristiwa kecelakaan di
Cianjur beberapa waktu yang lalu.
Bu Eva, bagaimana kemudian keluarga sekarang ini merespon proses hukum penanganan kecelakaan yang menewaskan Selvi?
Apakah keluarga menilai ini sudah profesional polisi dan transparan, Bu Eva?
Kami dari pihak keluarga untuk penanganan hukum semua kami serahkan ke kuasa hukum kami, Mbak.
Meskipun sudah menyerahkan.
Penyidikan yang sudah berlangsung.
Silahkan Bu Eva.
Ya, silakan dilanjutkan Bu Eva.
Penyidikan yang sedang berlangsung.
Kami ikut, kami percayakan kepada pihak berwajib, Mbak.
Alhamdulillah ini atensi masyarakat juga hampir seluruh Indonesia sudah terfokus terhadap kasus meninggalnya.
Keponakan saya ini, Mbak.
Saya ucapkan terima kasih atas atensinya, atas seluruh perhatian seluruh warga Indonesia, Mbak.
Sepertinya ini sudah disorot oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Dan harapan kami dari keluarga, ya kasus ini harus diselesaikan secara jujur, secara terbuka.
Karena kan kami semua satu Indonesia ini menunggu.
Menunggu kepastian hukum.
Yang sebenar-benarnya, yang sejujur-jujurnya, Mbak.
Kami menuntut keadilan.
Kami dari pihak keluarga sudah menyerahkan sepenuhnya kepada kuasa hukum kami, Mbak.
Bu Eva, apakah keluarga merasa keadilan saat ini belum didapatkan ketika supir mobil Audi A6 ini yang menabrak almarhum keponakan Anda?
Selvi sudah ditangkap dan menjadi.
Untuk penangkapan supir ini semua komentar hukum segala macam yang lainnya kami serahkan ke kuasa hukum kami, Mbak.
Tapi keluarga sudah cukup puas, Mbak?
Keluarga sudah cukup puas, sudah merasa ini mendapatkan keadilan?
Ketika penabrak sudah ditetapkan tersangka.
Kasusnya belum tuntas, Mbak. Belum.
Saya rasa ini belum final, belum ada akhirnya itu.
Karena belum ada informasi lanjut.
Saya baru menyimak dari berita-berita, Mbak.
Jadi masih menunggu ini.
Jadi kalau ditanya puas dan tidak puas, belum, Mbak.
Oke, belum puas ya.
Bu Eva, apakah kemudian dari pihak kepolisian menjelaskan perkembangan penyidikan kasus kecelakaan yang menimpa Selvi kepada keluarga?
Ada penjelasan itu dari kepolisian?
Ada sekitar hari Jumat itu, Mbak. Hari Jumat ada pertemuan dengan Kapolres Cianjur.
Penjelasannya bagaimana Bu Eva? Mungkin bisa dijelaskan.
Itu yang disampaikan baru sampai terduga saat itu, Mbak.
Dugaannya masih ke arah mobil Audi.
berbeda whe itu apa
Sebagai tersangka.
Setelah itu tidak.
Wahyu Kompolnas. Pak Wahyu tadi mendengar apa yang
Disampaikan oleh keluarga almarhum Selvi bahwa keluarga ini belum merasa puas karena belum yakin.
Ini ujungnya, ini adalah ujung dari proses penanganan kasus kecelakaan yang menewaskan.
Selvi Amalia, mahasiswi Cianjur. Kompolnas melihat ini memang belum selesai meskipun sudah ada.
Supir Audi A6 yang ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi? Pak Wahyu? Iya. Terima kasih Mbak Rifana. Yang
Pertama, kami para komisioner tentu harus mengucapkan rasa duka cita atas kejadian ini.
Semoga keluarga yang ditinggalkan tabah dan kuat menghadapi ini. Pertama itu. Yang kedua, kasus
Ini menjadi menarik karena ada dua hal, Mbak. Satu adalah kasus kecelakaan lalu lintas, laka lantas. Satu lagi
Kasus mengenai tindakan dari Kompol D yang.
Oleh Polda dinilai melanggar kode etik Polri. Ini ada dua yang berbeda. Jadi biar enggak.
Khusus untuk yang kecelakaan lalu lintas ditangani oleh Polres Cianjur. Saya sudah diskusi panjang.
Lebar dengan teman-teman di Mabes Polri. Sedangkan untuk mengenai Kompol D itu ditangani oleh Polda.
Metro. Nah, tadi kalau pertanyaannya apakah belum puas dan sebagainya, kami Kompolnas akan mengawal.
Karena sekarang kan sedang proses penetapan tersangka. Tentu nanti akan ada tindak lanjut.
Yaitu pemberkasan untuk dikirim ke kejaksaan untuk bisa diproses setelah kejaksaan menetapkan.
P21. Sehingga memang prosesnya dari polisi penyidik nanti ke jaksa, jaksa ke pengadilan, baru penetapan.
Saat ini yang dinyatakan tersangka baru satu, yaitu sopir dari Audi. Oke.

saya kira publik akan memantau juga kejaksaan yang tersebut
Perkembangannya baru sampai di situ, Mbak.
Oke, kalau menurut Pak Wahyu dari Kompolnas melihat ini tidak boleh berhenti.
Hanya di sopir Audinya saja atau ada pihak lain yang harus juga turut diproses?
Ini proses penyidikan lalu lintas.

Sudah menanyakan ke pihak Polres.

kemudian proses penyidikan ini adalah kehidupan k dua ratus lima puluh enam mark bagot mipulda hanya kemudian masuk ke aries pohon balkani pondol ein
Sudah dilakukan baik dengan memeriksa saksi maupun dengan TAA, Traffic Accident Analysis. Nah, sementara
Ya, sementara memang didapat kesimpulan bahwa kecelakaan disebabkan oleh pengemudi Audi yang
Mengendalikannya sehingga menyebabkan kecelakaan tersebut. Sementara seperti itu. Tentu perkembangannya.
Akan kita pantau terus karena nanti di dalam proses berikutnya sampai hari ini masih.
Tercatat hanya satu tersangka. Kita akan kawal ini terus, Mbak Rifana. Jadi keluarga nggak
Usah khawatir, kami Kompolnas akan lihat secara objektif kalau memang nanti ada yang tersangka.
Lain yang harus dilakukan, tentu kami akan juga mendorong itu ya. Baik, baik. Saya mau ke Bu Eva lagi, keluarga.
Almarhum Selvi. Bu Eva, apakah dari pihak pemilik mobil Audi A6 ini sudah meminta
Maaf kepada keluarga atas kejadian yang menimpa keponakan Anda?
Ya, itu di media itu saya perhatikan tidak ada pengakuan dari pihak Audi.
Itu tidak menabrak itu, Mbak. Saya dapat info dari media, Mbak.
Oke, tapi dari pihak pemiliknya, dari pihak majikan supir.
Kepada keluarganya almarhum Selvi?
Yang sesungguhnya siapa, saya tidak tahu. Oke, jadi tidak ada permohonan maaf dari pemilik.
Merasa menabrak gitu. Ya itu tidak, saya rasa harus dipertimbangkan.
Juga gitu. Oke, Pak Wahyu, ada perintah dari Kompol D agar mobil Audi A6 ini, agar supirnya ini masuk.
Ke dalam rombongan iring-iringan polisi yang melintas di tempat kejadian perkara pada saat.
Selfie ini di sana. Ini apakah bentuk dari abuse of power? Karena kalau tidak ada perintah itu kan.
Mobil itu tidak akan ikut iring iringan polisi dan tidak terjadi kecelakaan, Pak Wahyu.
Jadi ini memang debatable. Dari pihak Ibu Nur mengaku sudah komunikasi dengan suaminya. Sementara
Dari pihak Polri ada penjelasan bahwa rombongan ini tidak masuk dalam rangkaian. Saya kira itu.
Nanti akan dibuktikan dalam proses penyidikan dan nanti dalam pemeriksaan. Tadi kalau disinggung
Soal ada bantahan dari yang sekarang tersangka, itu kan memang hak dari tersangka. Dia bisa membantah.
Tetapi jadi dia bisa menyampaikan alibinya. Tetapi ini sekarang kita kan bicara dengan menggunakan.
Scientific Crime Investigation. Soal nanti benar atau salah tentu ujungnya nanti ada di pengadilan.
Prinsipnya Kompolnas akan mengawal sepanjang prosedur yang dilakukan, SOP yang dilakukan itu.
Benar, kita akan kawal terus. Tetapi kalau tidak benar, kita tentu akan mengoreksi.
Sampai saat ini kami melihat masih on the track, masih on the track. Nah, tetapi kalau ditanya siapa yang
Kan nanti kan belakangnya belum sampai ke sana kan masih proses kan ini penetapan. Oke, Pak Wahyu, ada apakah
Kompolnas melihat bahwa ada upaya menutupi jejak aparat kepolisian di peristiwa kecelakaan yang
Menewaskan Selvi karena ada perbedaan keterangan ya dari Polres Cianjur pada saat itu ketika penumpang dari
Audi A6 atau majikan dari supir ini mengatakan bahwa dia adalah istrinya Kompol D, tapi dikatakan oleh
Polres Cianjur itu bukan. Jadi ada upaya untuk menutupi keterkaitan ataupun jejak personil kepolisian.
Kompolnas melihat itu enggak, Pak Wahyu? Kami melihat ini konteks yang berbeda, Mbak, antara.
Hubungan Kompol D dengan ibu ini dan antara kejadian kecelakaan ini dua hal berbeda. Oleh karena itu,
Kami Kompolnas melihat sudah benar yang dilakukan oleh pihak Polri. Untuk proses kecelakaan ditangani oleh
Polres Cianjur untuk kasus pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh Kompol D, karena Humas Polda itu kan.
Sudah menyatakan Kompol D itu Sudah ya, standar itu ditangani oleh Polda Metro. melanggar etik ya. Jadi
Ini dua hal yang berbeda. Saya kira nggak bisa kita, kalau dibilang menutup-nutupi, sampai sejauh ini tersangka.
Ada kaitannya dengan kecelakaan ini, tapi karena kaitannya yang ada di dalam mobil. Pak Wahyu Tapi kan Kompol D yang menyuruh supir itu.
Masuk ke dalam iring-iringan polisi. Tidak semua supir biasa memiliki skill yang sama dengan polisi.
Untuk bisa ikut dalam iring-iringan. Itu kan yang menjadi pertanyaan. Tidak membela polisi atau tidak.
Tetapi perintah masuk itu kan tidak ada kaitannya dengan sebab kecelakaan. Nah,

Rombongan, saya kira itu hal yang tidak boleh dilakukan oleh siapa pun karena pada undang-undang.
LLJ, Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 itu jelas ada ketentuan untuk pengutamaan yang mendapat.
Pengawalan. Jadi tindakan, Anda kata benar ya, Anda kata benar ada tindakan menyuruh masuk.
Rombongan itu sudah salah, nggak ada hak di sana. Siapa pun orangnya, entah itu.
Polisi atau tidak. Karena itu kewenangan ada di ini konteks yang berbeda. Jadi mohon.
Agar jangan di samanya dua hal yang berbeda. Tetapi kita Kompolnas lihat itu harus diperiksa yang.
Satu persoalan laka lantas, yang satu persoalan tindakan hubungan personal. Baik, saya mau tanya ke
Keluarga almarhum Selvi. Bu Eva, apakah Anda melihat bahwa ini dua persoalan yang
Ketika kemudian ada seorang personel kepolisian menyuruh supir dari selingkuhannya untuk masuk.
Ke dalam rombongan polisi yang tentunya tidak punya skill yang sama dengan polisi-polisi yang.
Berada dalam iring-iringan ini yang menyebabkan kemudian kecelakaan itu terjadi. Bu Eva?
Sebetulnya ini ranahnya lebih di kuasa hukum ya Mbak, kalau ini Mbak. Sepertinya ranahnya lebih di kuasa.
Hukum kami yang lebih.
Berhak menjawab gitu, Mbak. Oke. Tapi kalau untuk dari segi pandangan, saya rasa.
Mumpung ada kesempatan ya, saya pribadi menyampaikan ini kan tersangka dari supir.
Audi ya. Siapa lagi ya kalau mau yang mau jadi saksi kalau bukan penumpangnya gitu, Mbak.
Ya nanti ada, tentunya pasti ada keterkaitan gitu, karena kan di dalam mobil Audi ada penumpang.
Apakah tidak dijadikan pertimbangan itu untuk jadi saksi juga penumpangnya gitu? Entah siapa pun itu.
Mau istrinya mau bukan gitu. Demi keadilan ya mohon dipertimbangkan, Mbak. Oke, Bu Eva, ada permintaan.
Mediasi atau mungkin damai begitu dari pihak penabrak sebelum akhirnya penabrak ini dijadikan
Tersangka? Tidak ada, Mbak, tidak ada karena sebelumnya kan pengakuannya tidak merasa menabrak ya.
Menabrak. Oke. Ya. Oke, jadi tidak ada upaya mediasi, tidak ada permintaan maaf. Pak Wahyu, ini saya harus mengkritisi.
Juga ya bentuk gaya hidup mewah. Ini persoalan lain memang dibandingkan dengan.
Peristiwa kecelakaan, tapi ini persoalan yang disorot juga oleh banyak masyarakat di Indonesia.
Gaya hidup mewah yang dipertontonkan personel kepolisian, padahal Kapolri sudah memerintahkan.
Agar jangan ada lagi sikap arogan, kemudian bergaya hidup mewah dengan.
Mengendarai mobil Audi A6 yang harganya itu miliaran rupiah tidak sesuai dengan gaji dari.
Personel kepolisian gitu. Ini bagaimana Kompolnas melihatnya? Kalau itu saya setuju, kalau itu saya setuju.
Jadi begini, tadi kalau disebut oleh dari kerabatnya almarhum, memang dilakukan juga.
Pemeriksaan terhadap Ibu Nur yang di dalam negeri sebagai saksi. Kaitannya hidup mewah.
Saya sudah melakukan klarifikasi ke pihak-pihak yang sudah memeriksa bahwa ternyata mobil Audi itu.
Bukan milik Ibu Nur maupun Kompol D, tetapi dipinjamkan oleh seseorang. Jadi kemudian nomor yang dipasang pun.
Ternyata nomor tempelan, artinya bukan nomor sebenarnya. Karena itu nomornya belakangnya kan.
QH. QH itu untuk nomor-nomor plat nomor polisi rahasia yang tidak boleh dipakai untuk perorangan.
Jadi memang kejadian ini ada hikmahnya karena kemudian rentetan semua. Ada soal perilaku polisi.
Yang tidak layak untuk dipertontonkan di publik, yaitu perselingkuhan, karena sebagai publik. Yang kedua,
Meminjam karena ini jadi kalau disebut bergaya mewah ini juga pro dan kontra karena ternyata.
Mobilnya bukan mobilnya ibu ini, mobilnya dia mobil pinjam. Nah, mungkin ibu ini pengen apa? Pengen.
Bergaya atau apa kita kurang tahu, tetapi proses pinjamnya memakai nomor palsu, saya kira.
Itu nanti akan menjadi kasus tersendiri yang akan diperiksa oleh polisi. Jadi.
Ini memang kemudian berentetan banyak hal sehingga harus dipisah-pisahkan mana yang bicara soal laka lantas.
Mana yang bicara soal pelanggaran itu, mana yang bicara soal penyalahgunaan nomor dan sebagainya. Ini berbeda.
Beda, Mbak, tetapi kita lihat ini lebih harga. Saya setuju kalau polisi nggak boleh mempertontonkan hal yang Oke, tapi ini semua.
Oke, tapi ini semua terkuak karena ada kecelakaan yang menimpa almarhum Selvi. Kalau tidak ada.
Kecelakaan yang menimpa almarhum Selvi ini tidak akan terkuak. Peminjaman mobil, nomor mobil.
Palsu, itu semua berkaitan dengan personil kepolisian, Pak Wahyu. Nah,
Tuhan itu ingin menunjukkan ini ada yang tidak benar di sini.
Kalau mohon maaf, kalau waktu itu tidak ada kecelakaan, hal-hal yang tadi disebut negatif tadi tentu tidak.
Terkuak. Inilah kemudian yang menunjukkan kita harus melihat memang ada fakta, ada hal yang tidak benar dan itu.
Ditunjukkan oleh yang kuasa. Ini kan suatu apa yang dibuktikan dengan yang kuasa.
Kita menunjukkan, oh ini ada yang nggak benar nih, perilaku B, kemudian tindakan nomor palsu dan sebagainya.
Ketahuan semua, Mbak. Baik. Terakhir Bu Eva, langkah dari keluarga almarhum Selvi setelah penetapan.
Supir sebagai tersangka ini apa? Apakah harapannya cukup supirnya saja yang jadi
Langkah selanjutnya di kuasa hukum kami, Mbak, itu lebih bisa menjawabnya itu. Saya belum dapat.
Informasi kelanjutannya, Mbak. Tapi harapannya mungkin dari pihak keluarga apakah hanya cukup
Supirnya saja yang jadi tersangka atau mungkin ada pihak lain yang harus ikut diproses begitu, Bu Eva?
Oh, itu bukan ranah kami, Mbak. Itu saya.
Yakin pihak berwajib lebih mengerti Mbak itu. Pihak berwajib lebih mengerti itu seperti apa.
Tindakan yang sebaiknya gitu. Oke, baik. Nanti kita tunggu hasil. Kalau saya masyarakat awam, Mbak.
Tidak begitu mengerti. Baik. Kita tunggu nanti hasil penyelidikan dari kepolisian atas
Kasus kecelakaan yang menimpa almarhum Selvi, mahasiswi Cianjur. Terima kasih sekali para narasumber.
Kemudian sudah bergabung pada sore hari ini ada Komisioner Kompolnas Albertus Wahyurudhanto.
Dan juga keluarga dari almarhum Selvi Amalia. Ada.
terima kasih banyak terima kasih banyak terima kasih banyak terima kasih banyak terima kasih banyak terima kasih banyak